Ya, rempah yang digunakan di makanannya merupakan perpaduan rempah Indonesia dengan rempah impor dari Singapura.
Dia berani berprotes juga.
Kalau jendelanya ini selalu dibuka, Kak, atau gimana?
Tidak ada duanya dengan signature yang sendiri.
Nah, NFT ini tapi perbedaannya ini dalam.
Kenapa kaum perempuan kita tidak seperti zaman dulu ketika masa perjuangan?
Ya, tapi sebenarnya kan kalau kita bicara internal.
Ini saatnya kita yang isi perut. Yuk.
Itu ruang-ruang yang kami buka sebagai ruang untuk apa?
Setelah itu saring gula aren cair agar kotoran yang mungkin masih tersisa selama proses produksi gula aren.
Kemudian ada bisa memanggil pemain dengan situasi seperti itu.
Ini ada area bathroomnya.
Ketika memang dia tidak bisa memperoleh daging sapi untuk membuat bakso.
Dan Rp55.000 di Sabtu dan Minggu.
Kakakku yang kedua jadi perawat karena meneruskan apa yang diinginkan sama mamaku.
Karena memang ada beberapa jalur yang.
Dia mengajarkan pentingnya menjadikan firman Tuhan.
di ujung saraf serabut sel otak Anda.
Tuan, aku tahu bahwa Tuan adalah manusia yang kejam.
Pelatih bilang, kalau kamu jam terbangmu, latihanmu sama-sama dia,
Itu cuma iseng-iseng saja toh.
Atau kemudian kita ikut berpartisipasi.
pak anies sudah membangun dua tiga ratus tiga puluh dua unit hunian dengan skema
Disiarkan secara live di sebuah akun media sosial dan menewaskan seorang anggota geng motor.
Kunci penting keberhasilan mereka.
Penampilan seperti di Philly kemarin itu.
Kebetulan di Tangerang tuh ada tempat baru namanya.
Yang hanya sebatas ketaatan agamawi.
Udah cerita 2004 nggak kepikiran juga sih.
Non fungible token adalah sebutan bagi token yang tidak bisa digantikan dengan token lainnya.
Basketnya udah maju banget apa gimana sih sekarang?
Iya. Jadi nggak begitu ngaruh ya. Gitu.
Yang menjadi PR itu adalah apa ya bahasanya apa ya?
Di Indonesia memang saya sampaikan belum ada yang proper.
Namun kita masih belum tahu apakah mogok ini akan terus berlangsung hingga tanggal 4 Maret 2022.
Lihat, ia ada di padang gurun.
Alas datar misalnya untuk makanan kering.
Dan mereka akan melihat Anak Manusia itu datang di atas awan-awan di langit.
Belum lagi video yang berisi curhatan sedih dan konten mempertontonkan kemolekan tubuh.
Melalui institusi agama dan politik.
Kalau 2 mingguan terakhir masih sering hujan.
Rifan, Boy, atau semua pemain kita sudah levelnya di sini.
Dan sudah difasilitasi oleh Pemda DKI, nggak apa-apa juga.
Karena kan semua ini kan yang membuat kelangkaannya itu wah ada keunikannya.
Sekarang namanya seni ketangkasan domba Garut karena yang dinilai itu selain kekuatan fisik si domba, ada beberapa kriteria lain.
Dalam satu hari dengan menjual 200 porsi bakso.
Sekali lagi bahwa transaksi yang dilakukan di marketplace itu langsung mempertemukan antara si owner atau yang membuat kreator sama si orang yang ingin memilikinya.
Premix, ya. This is tepung, dan gula, dan garam, dan baking powder.
Mengisi kekosongan waktu untuk supaya mengantarkan menjelang pemilu, pilpres atau pilkada.
Untuk membayar biaya perkara.
Mungkin di Jakarta Selatan.
Kepercayaan hampir 98%, kemudian juga sudah punya pengalaman di birokrasi.
Ayah ya kebetulan, mohon maaf lah.
Yang kedua adalah adeg-adeg dari postur tubuh, jinjingan tanduk, ya body, ya termasuk postur tubuh.
Bisa mengendalikan kasus ya.
Bahwa sesungguhnya teman-teman di Polri ini memiliki kesanggupan untuk merespon laporan.
Apa yang membuat lu istilahnya gimana ya?
Ayatnya terdapat di dalam Lukas 6 ayat 48.
Dan itu akan mengikat siapa yang punya, siapa kreatornya.
Dengan ras seperti kita.
Berarti tidak bertemu Pak Presiden pada hari
Sejumlah nenek rela mandi di kolam berlumpur.
Benar, jadi lebih cepat setahun gitu.
Masyarakat, khususnya para pembuat konten, juga harus punya kesadaran moral.
Atau karena sekarang ya.
Melihat, kita kan selalu sebutnya ini dunianya namanya Web3, Mbak.
Kalau mungkin di Jakarta Utara kan.
Beriringan dengan tadi pelandaian kasus karena nanti.
Jadi kalau kita ngomongin tentang NFT.
Dan raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanannya.
Di berbagai toko yang khusus menjual alat sulap.
Dan juga intervensi moral eksistensial akan bisa membantu yang bersangkutan untuk pulih.
Dan sumur resapan itu kan dari sekian tahun yang lalu.
Bagaimana membereskan persoalan komunikasi, kemudian sinkronisasi ini ya?
Siapa tak kenal hewan berkaki empat ini?
Fernando Dwi Agung Yuldiarto, Jombang, Jawa Timur.
Nah, sekarang kita bicara ketika libur tentunya pasti ada omset yang hilang.
Jadi hampir setiap sore ngelihat mahasiswa berolahraga.
Baik melalui SMS, email,
Meski tanpa bahan pengawet, dodol nanas ini dapat bertahan hingga 6 bulan.
Ini nanas ini buah yang kelihatannya punya tekstur yang tidak terlalu keras.
Kalau timnas tetap pada saat PON, pada saat kejurnas.
Dan kasih sayang yang terkubur.
Umat manusia telah memiliki bukti tentang siapakah Allah.
Jadi pastikan dia nyampe tepat waktu, tepat jumlah begitu, supaya nanti benar-benar bisa menggulirkan atau menggerakkan daya beli di level bawah begitu.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Isu-isu kekerasan domestik seperti ini.
Pressure dari teman seniornya.
Nah, itulah sederet cerita tentang si domba Garut.
Sampai jumpa di Weekend Getaway berikutnya ya.
Mau melalui musdus, musdes, musrenbang.
Terakhir ini ada pameran ya sempat ya di Sarinah yang hybrid tapi juga online dan offline.
Untuk menyampaikan secara singkat ucapan syukur Anda kepada Tuhan.
Dan berpikiran menang, menang, menang, dan menang.
Aku dan suami aku tuh suka banget mid century design.
Tadi di awal Pak Heru sempat menyatakan bahwa sebenarnya tiga tugas utama itu nggak cukup 2 tahun.
Apa yang selama ini menjadi fondasi kehidupan kita?
Tapi kalau lu mental bawa pengaruh jelek.
Program mana yang sekiranya dipesankan tolong dilanjutkan Pak Heru gitu.
Saat ini saya berada di salah satu warung penjual bakso.
Maka itu adalah aset kripto yang kemudian itu juga bisa dipindahkan.
Kita akan mengubahnya menjadi sesuatu.
Mulai dari domba merino atau domba Garut.
Kamu udah bosen-bosen, udah mual-mual, muntah-muntah.
Kendati demikian, saya mencoba membangun optimisme bahwa penanganan baik dari sisi fisik, psikis,
Misalnya, wah ini ternyata marketplace tiba-tiba hilang karena.
Kita cuma nyediain yang U16. Kenapa?
Generator oksigen di rumah sakit menjamin ketersediaan oksigen saat dibutuhkan pasien.
Kalau Mbak Vera nih, favoritnya yang mana nih?
Jadi dapet pengalamannya dari situ juga ya.
Titik mana yang harus di.
Jadi kamu bantu-bantu ya mau main.
Nah, jika masih berlangsung, kemudian apa yang terjadi?
Membuat patung-patung bidadari ini semakin elok berdiri kokoh setinggi 10 meter.
Bentuk fisiknya tetap digital juga.
Di mana saat ini orang lagi sedang mengeluh-elukan Sintayong.
Viktimisasi pertama adalah terkait status dia sebagai korban KDRT.
Tapi keuntungan platformnya itu sendiri.
Yang tentu itu menjadi bagian bagian yang harus kita dalami di dalam evaluasi itu.
Nah, itu kan pemerintah daerah harus ikut sharing di situ.
Terus yang keempat adalah pukulan.
Dan karya karyanya kan bukan saja karya seni, tapi musik itu juga bisa kan.
Di mana hanya 25% yang bisa masuk mal dengan 100% take away.
Saudaraku, mintalah kepada Yesus.
Hanya berbicara di lingkungan DKI Jakarta.
Mengapa setiap kelompok manusia
Disajikan dengan kentang dan saus steak, menu ini bisa menjadi alternatif bagi Anda yang bosan dengan stik daging sapi.
Hebatnya rumah ini Agatha sendiri yang desain.
Kalau saya cukup susah ya.
Jadi dari SD, SMP belum pernah pegang bola basket, SMA baru pegang bola basket.
Karena panasnya tidak lebih besar atau apinya nggak lebih gede.
Termasuk juga perintah Bapak Presiden untuk bisa membackup LRT dari pemerintah pusat.
Pedagang bakso ini bisa memperoleh omset 4 hingga 5 juta.
Nah, kita harus merefer dari situ aja kan.
Apakah hal itu bisa berdampak positif bagi sekitar atau enggak?
Tapi kami ada catatannya di sini yang disampaikan oleh Pak Eko tadi.
Sebuah semangat yang harus diapresiasi oleh pemerintah.
Seiring dengan PPKM itu bisa cukup.
Di situlah kemudian mungkin STY itu tersinggung, mungkin lah.
Agatha dan keluarga memilih kayu sebagai finishing tembok.
Ke depannya gimana ya, itu yang kita nggak tahu kan.
Hitung-hitungan di atas kertas memang berat untuk memberikan bantuan sampai titik pulih kepada ibu ini.
Yakni 6 varian bakar dan 6 varian sup.
Sehingga hasil yang dihasilkan itu sangat unik.
Namanya es secang pandan.
Tapi kalau kita lihat lebih jeli lagi, kita lihat teksturnya.
Lu memulai basket tuh cukup telat ya, SMA.
Ya kalau bisa memang dialihkan ke Jawa aja.
Mudah-mudahan memberikan inspirasi buat para pengunjung.
Jadi misalnya kita bikin kegiatan komunitas yang berhubungan dengan NFT lagi segala macam, tapi tetap dengan mata uang itu.
Terpilihnya Bapak masih dalam ranah pemilu 2024 sebenarnya. Terpilihnya Bapak menjadi penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Kan nggak mungkin dalam waktu cekungan.
Perhatikan tanda yang dinubuatkan.
Jadi kalau saya boleh menggambarkan, per hari ini ada total 5 kategori yang ada di dalam aset kripto.
Evaluasi dan catatan dari Indef apa aja, Pak Eko?
Ya, kemudian juga pengusaha travel kita, pengusaha UKM UKM yang ada di pusat-pusat wisata, dan organizer, dan sektor hiburan apalagi.
Sehingga daun akan menjadi lebih lentur dan mudah untuk dianyam. Tetap di tangan.
Contohnya misalnya saya membuat token underlying adalah emas, itu bisa.
Ya dari, oh periode kepengurusannya.
Misalnya awalnya 3 juta pernah naik paling tinggi berapa?
Sementara di Desa Setanggor, Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah, NTB,
Dan persoalan persoalannya itu yang kita dalami.
Tetapi, bukan tetapi ya, program pemerintah pusat sebenarnya ada juga sih.
Di era yang serba digital ini semua bisa dikendalikan menggunakan teknologi.
Tekstur ayamnya empuk dan ini gurih ya. Ada rasa smoky-nya karena tadi dipanggang. Kemudian ada tambahan kuah kari.
Nah, sekarang yang perlu dilakukan oleh pejabat gubernur adalah
Ya ada beberapa liga, tapi kalau nasional pasti.
Jangan jatuh pada musim dingin.
Untuk bertahan hidup kita nggak bisa mengandalkan pada siapa pun.
Menurut firman yang disampaikan oleh Nabi Daniel.
Ada tanduk bendo, tanduk gayor, leang-leang, golong tambang, dan tanduk sogong.
Ya udah gitu kita ketemu, ketemu, ketemu, cuman sayangnya beda agama sih.
Rumah itu tidak dapat digoyahkan.
Komo kalau domba sendiri terus jalannya teh bagus.
Sekarang saatnya kita mendinginkan.
Selanjutnya, Chef Rahmat meramu sorghum menjadi nasi goreng.
Pompa sebenarnya DKI Jakarta sudah memiliki kan?
Kakakku yang pertama adalah milik Tuhan, makanya dia jadi pendeta.
Sebelum disajikan, tambahkan gula halus dan butter ya.
Kulit domba dijual sekitar Rp30.000 per square feet.
Terjawab dan alam semesta itu juga telah menjawab.
Tentu saja, pandan jadi salah satu bahan utama pembuatan kue tasbih.
Ya, mudah-mudahan tidak hanya menopang hidup, tapi menambah pendapatan per kapita mereka.
Saya sulit untuk menjawabnya.
Wow, luar biasa. Jadi betul-betul go international.
Tapi seru sih soalnya bisa saling menyemangati di dalam lapangan ataupun di luar lapangan.
Koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung melaporkan dari Tebet, Jakarta Selatan.
Pada saat pertama kali IBL menggunakan pemain.
Tapi ada satu klub yang kayak lebih serius lah.
Kalau saya memang cita-citanya jadi guru, jadi pengajar.
Dan gubernur yang kemarin baru menjabat 2017 hingga 2020.
Memang di bawah cekungan.
Tapi kalau tidak bisa disampaikan dengan baik kan menjadi persoalan.
Gimana rasanya Pak pulang ke rumah?
Hasil jerih payah selama saya di Amerika 24 tahun.
Ada yang lifetime kan, yang ada membership selamanya ada loh.
Sekarang sudah tahu kan di Kabupaten Bogor ada salah satu kudapan manis yang sudah eksis puluhan tahun.
Maka kami ingin mengangkat harkat dan martabat masyarakat Wonogiri.
Sebenarnya alat sulap itu bukan alatnya sih yang mahal, tapi pemikirannya, idenya lah yang mahal gitu.
Mending kita bikin yang kayak gini. Nanti kita bikin semirip mungkin. Karena abis ini kita mau pasang bulunya ya, Kang ya.
Kami mengajak Anda untuk memberi perhatian secara khusus.
Oke, jadi inilah, jadi semacam signature-nya.
Kemudian mendapatkan vaksin dan kemudian diobservasi selama 15 sampai 30 menit untuk observasi KIPI dan akhirnya kemudian bisa selesai vaksin.
Roni Satria, Septari Pradana,
Yang lebih bukan ironis ya.
3.000. Tapi saya membuat 700 aset untuk di-generate jadi 3.000.
Nah, itu kecil-kecil tapi menjadi sebuah perhitungan.
Kalau bicara preman nanti cari info teman-teman aja.
Nah, tentu memang kita harapkan bahwa seiring juga dengan yang disampaikan oleh Pak Eko tadi.
Kita mendapatkan akumulasinya, yang lainnya turun.
Web3 ini sebenarnya membuat kita bisa mengupload atau kalau dari saya sisi seniman ya, mengupload karya kita, lalu kita bisa memiliki karya itu.
Tapi setelah dibakar ternyata makin tajam.
Nah, mari kita pelajari lebih jelas lagi pada hari ini.
Bisa saja seperti proyeknya Garuda.
Anda mendapatkan kemenangan dalam hidup.
Jadi di selain genetik, pakan, perawatan, termasuk itu perawatan ngasih minyak bayawak itu.
Tangerang Selatan, Banten, saya mau ajak Anda keliling Pasar Segar Emerald Bintaro.
Ekonomi Amerika Serikat diperkirakan tumbuh 0,5.
Jadi pertama kali masuk Satya Wacana itu.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Menjelang mau pulang tuh saya bilang kok hasilnya ini ya. Gitu.
Jadi salah satu jenis pengawet makanan berbahaya ini.
Persiapan materinya ada di bidang isu global, U20, G20, upcoming next.
Dikutip dari CNN, isu ketertarikan Jeju United dengan Asnawi diungkap salah satu jurnalis Korea Selatan, Ross Davis.
Atau kebenaran firman Tuhan.
Terus kita naikin lagi jadi 5.000, 5.000.
Yang sedang berlangsung hari-hari ini.
Dan yang lain akan ditinggalkan.
Melihat domba kesayangan Abah unggul.
Ya mboten panen kajenge mendhet ngoten iki, Om.
Jumat sore atau Jumat siang.
Sejauh ini selama 2 pekan terakhir tentu saja kita sudah tahu bahwa daging sapi ini terus mengalami kenaikan.
Salah satu jajanan buatan Denok yang sedang tren dan memiliki banyak penggemar adalah coklat lukis.
Si Juki sendiri memang masuk ke platform NFT, ke beberapa platform NFT.
Ihsan Nugraha adalah salah satu pemilik padepokan domba tangkas.
Pola pikir Anda akan diracik sedemikian rupa.
Berikutnya yang bikin jantung dak dikduk.
Menjadikan daging domba Garut sebagai bahan utama menu andalan di restoran ini bukan tanpa alasan.
Kita cukup duduk manis dengan pelampung.
Tapi tahun lalu pasca SEA Games Vietnam.
Dengan meniup sangkakala yang dahsyat bunyinya.
Di studio telah ada Teguh Kurniawan Harmanda atau Manda.
Buka pintu tutup air kayak seperti di sini Gunung Sahari.
Itu bagian dari proses edukasi politik.
Nah, TBHQ ini bisa mengganggu kesehatan hati khususnya dan saraf.
Jadi kalau kita ngomongin NFT.
Tapi dia sekarang ngelatih di Makassar ya?
Jumlah pukulan ini dibatasi nggak? Rata-rata tuh.
Nah, hebatnya Bumble adalah dia ada fiturnya tuh.
Ya, jadi memang project NFT di luar sana banyak sekali.
Terlihat ada keseriusan gitu ya.
Bahan kimia pengawet makanan yang digunakan dalam proses itu.
Saya harus mulai berbenah.
Terus kemudian kita berbicara tentang royalti juga.
Adonan didiamkan sekitar 15 menit hingga lebih mengental.
Bahwa kasus-kasus KDRT betapapun berlangsung banyak di sekitar kita.
Kebetulan PBVSI-nya, ketua federasinya tuh ekspor.
Itu 6 bulan sebelum pemilu kami sudah seperti itu.
Oh, kita butuh rebound yang bagus, oh, udah masukin David aja.
Nah, itu yang sekarang dirombak oleh.
Ini dianggap bahwa semacam inilah.
Sangat sederhana dan sangat mudah sekali.
Karena kan sekali lagi ya, pasta-pasta kayak gini nih biasanya yang isian seperti ini tuh kan emang karena bikinnya ribet, jadi memang sangat pricey dan biasanya ada di high end restoran gitu.
Jadi otomatis lompatanku lumayan tinggi lah bisa dibilang gitu kan.
Dikhawatirkan adanya Bapak menjadi penjabat Gubernur DKI Jakarta sebenarnya ada hubungannya dengan suksesi nanti pemilu 2024.
Perhatikan tanda yang dinubuatkan.
Padahal sebenarnya apa yang disampaikan Pak Haruna itu biasa.
Angkat sebagian dodol untuk dodol rasa orisinal.
Empat kakak beradik ditemukan meninggal dunia di dalam kamar rumah kontrakan di wilayah Jagakarsa, Jakarta Selatan.

Baik, Miladia Rahma, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Bogor, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.
Tentunya tidak maulah masyarakat itu merusak fasilitas yang kita bangun.
udah masuk gurihnya gitu
Damai dari Bapa di dalam hidupku.
Berarti 17 desa kami distribusi sesuai dengan kebijakan dari Kemenkeu.
Sektor yang memang selama ini sangat sangat tertekan sekali yang sampai saat ini belum buka.
Setelah dibakar bahannya kita tambahkan bumbu sedikit. Oke.
Untuk saling berkontribusi, saling menguatkan.
Dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu.
Kalau Anda tertarik, siap-siap merogoh kocek mulai dari Rp750.000 sampai 2 juta rupiah.
Sea Games kita sudah tiga kali berturut-turut emas.
Akan dapat menumbuhkan boton-boton yang baik.
Itu view-nya kita dapatnya Gunung Merapi, Gunung Merbabu, sama Gunung Lawu juga.
Sehingga masyarakat bukan hanya menggunakan kereta api.
Jadi saya ini kok lihat orang lain kok enak banget syutingnya.
Apa yang kita harus sinergikan? Terus begitu.
Caranya ini dipotong aja di sini, diginikan.
Dan juga mungkin ada partinya.
Saya mengajak Kito dan Ben mendatangi warung makan yang telah berdiri sejak tahun 2001.
Karena gue terakhir punya pacar aja tuh 2000.
Namun rata-rata dijual mulai Rp30.000 hingga Rp100.000.
Di mana pedagang bakso tempat saya melaporkan saat ini.
Berikutnya apakah, apa tadi Mbak?
Apakah dia bisa memperoleh pasokan untuk membuat baksonya?
Sedangkan NFT adalah bukti atau sertifikat kepemilikan atas benda atau barang yang eksklusif.
Jadi semacam saham yang kita miliki untuk suatu produk itu.
Kalau saham kan dijualkan di lantai bursa misalnya.
Kali SEA Games atau dua SEA Games terakhir ini.
Nah, nanti impact-nya kan akan multiplier efeknya juga kepada permintaan dari para pengusaha yang diharapkan tadi ya, gitu kan.
Konser ini merupakan rangkaian tur dunia dan satu-satunya di Asia Tenggara.
Nah, ini ngomongin uang rupiah, nilainya adalah nominal 50 ribu.
Tadi ada beberapa program yang akan dilanjutkan.
Jadi nilainya ada intrinsik dalam barang itu.
Teknik memasak nasi goreng sorghum tak berbeda dengan nasi goreng biasa.
Maka kita bisa bayangkan kondisinya akan memburuk, memburuk sampai suatu saat akan meledak.
Dengan TKO tahun kemarin 2020.
Atau masih pengen basketan gitu, nggak tahu juga ke depannya.
Biasanya hitam, putih, atau coklat.
Kalau sudah politik berbiaya tinggi, biasanya masyarakat kurang mendapatkan manfaat dari proses demokrasi itu.
Sebab kamu tidak tahu akan hari maupun akan saatnya.
Jadi sulap ini nggak akan mati sampai di tahun ini terus gitu.
Memberdayakan. Maka gagasan penyelarasan dan pemberdayaan itu bukti sudah kami.
Karena iga itu kan terkenal alot ya.
Kalau fungible itu persis sama kayak Bitcoin ya.
Banyak juga ya. Saya menganyam dua daun pandan saja sudah angkat tangan.
Bulunya wajib dicukur minimal sebulan sekali.
Akan diadili berdasarkan bagaimana mereka bekerja sama dengan Allah.
Dan kambing-kambing di sebelah kirinya.
Misalnya mereka akan membuat pepes apa cara Jawa yang dibungkus itu mereka menyebutnya tum.
Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu.
Tapi caranya dia berkomunikasi dengan 1, 2, 14 pemain.
Jadi kan otomatis kan secara kita tidak sadarin itu malah pelatih yang sadar.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Kebetulan olahraga ini sudah menjadi hobi kami dari kecil ya.
Bagaimana timnas kita Indonesia Skuad Garuda bisa mencetak prestasi yang bisa mengharumkan nama bangsa itu tadi ya.
Dan menumbuhkan boton-boton yang baru.
Tapi sekali lagi, manusia ketika dia berpikir bahwa dia memiliki sesuatu yang tidak dimiliki oleh orang lain.
Kita tidak bisa 100% sempurna.
Dari beberapa persilangan yang ada, mereka kan bawa domba merino.
Sampai latihan individu sendiri.
Ketika aku seorang asing.
peristiwa kerusuhan mei seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan dan peristiwa trisakti dan semanggi i dan ii pada seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Jangan. Namik nanti marah tuh kalau dengerin.
Sehingga menghasilkan tekstur dodol yang kenyal dan lengket.
Tapi kalau kita kayak pegang ilmu, kita pegang sarjana, bekal lah gitu kan.
Ada kurikulum yang berubah nggak sih bang?
Bisa ke Waduk Pluit, bisa ke Kali Cideng.
Ini harus kita ingatkan kembali karena katanya angka COVID lagi naik lagi.
Mereka yang hidupnya tersembunyi.
Belum dapat dipastikan sejak kapan domba jenis ini muncul di Garut.
Dan tidak bisa pemerintah provinsi sendiri yang menangani itu.
Dengan beberapa jenis pengadaan yang berbeda.
Dan segera memasuki tahun yang baru.
Yang melihat bahwa kita butuh proses untuk berprestasi.
Oke, Bang Akmal, ini lagi jadi perdebatan sekali nih.
Pokoknya tim ini terlalu pede.
Kripto dianggap sebagai sebuah komoditas ya.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Nah, remaja dan orang muda sekalian,
Melindungi industri dalam negeri juga.
Dan juga pemberian bantuan untuk keperluan sehari-hari Pak Marganda di dalam penjara.
Pusat kuliner ini menghadirkan sekitar 200 pelaku kuliner UMKM.
Tetapi BNB juga ada gitu.
Ini untuk memisahkan kulit, membuang lemaknya.
Kira-kira gimana ya rasanya?
Ini menjadi sesuatu hal yang mutlak memiliki nilai.
Si ibunya menderita diare, tentu akan mudah terjadi juga keguguran ya.
Saya suka daging domba yang dimasak tidak terlalu matang karena empuk.
Tinggal di Indonesia sejak pandemi, Raymond dan istrinya membuat dan membesarkan Little Amsterdam melalui Poffertjes.
Putri, dia melihat Jepang bisa mendunia.
Pagi hari, lapangan di kaki Gunung Guntur di Desa Pasawahan, Kecamatan Tarogong Kaler ini
Tapi responnya jangan jadi minder.
Terima kasih tentunya Pak Gubernur periode.
Kritik ini cukup mengusik, namun memang sejatinya kritik ini bisa menjadi evaluasi agar kinerja dan prestasi menjadi lebih baik lagi.
Pentingnya mendengar firman Tuhan.
Usai menjalani pemeriksaan perdana terkait dugaan gratifikasi.
Antara ownership-nya Juki ke ownership yang baru.
94. Kita kelahiran 98 berdua.
Jadi saya penggemar pedas dan aroma dari kecombrang atau honjenya juga semakin melengkapi gurihnya rasa daging domba.
Dan mereka akan mengumpulkan orang-orang pilihannya.
Sehingga kalau pemerintah daerah dengan pemerintah pusat bersinergi di satu usaha gitu.
Kalau pelatih lokal.
Kita juga jangan sampai dilihat semacam greedy gitu ya di depan komunitas.
Tak hanya cantik dipandang, jajanan coklat lukis ini ternyata juga enak disantap sambil santai.
Dan Manda katanya di Indonesia ini sudah mulai naik ya.
Ya otomatis para petani peternak itu juga akan dapat manfaat.
Komunitasnya di Twitter mungkin sudah lebih dari 80 ribu.
Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman.
Apa yang lu lakuin selama 2 tahun itu?
Kerugian yang bisa diderita, yang kemungkinan bisa didapat atau diperoleh oleh pedagang bakso di tempat saya melaporkan ini.
Totalnya hampir lebih banyak daripada jumlah pemain loh.
Berarti kan awalnya pengusaha, terus ke politik.
Lu masuk lapangan, begitu selesai 25-25, ya kita kalah.
Angka penularan COVID-19 diklaim terus berada di tren penurunan jika dibandingkan pada masa PPKM darurat.
Sorghum yang bisa dibilang minim rasa ini dikuatin dengan sei sapinya, acarnya, dan Bumbu-bumbunya ya. Sei sapi, ada acar, ya.
Sudah dimulai sejak Pak Fauzi Bowo, dilanjutkan oleh Pak Joko Widodo melakukan pemagaran.
Keliling ke daerah-daerah yang memang kami harus turun di sana.
Itu kan harusnya memberikan kontribusi profit kan.
Gatheringnya atau jalan bareng barengnya seperti apa komunitas NFT ini?
Gak cuma ada sayur mayur di sini, tapi di sini juga ada surga kuliner yang sedang hit sejak awal tahun ini.
Selain itu ada juga ikat pinggang, dompet mewah, perhiasan, sepeda, dan sejumlah uang.
Bentuk apresiasinya adalah diberikannya sebuah fasilitas kerja.
Jadi tidak bisa dikatakan begitu juga ya.
Dan juga tentunya pariwisata, tourism di Jakarta, di Indonesia juga, dan juga ekonomi kreatif.
Mas ya. Nggak ada rasa gitu kan, manis ya.
Penyangraian akan memberikan aroma yang khas serta membuat kue tasbih berwarna coklat pekat.
Di dalam prosesnya tentu ada proses yang cukup mendramatisasi.
Tapi kalau yang ini kita nyangrai si wijennya.
Kalau besok tidak terbukti, berarti.
Yang didapati tuannya melakukan tugasnya itu.
Dan juga mungkin nilai investasi yang saat ini ada.
Dari gubernur-gubernur, bahkan 5 gubernur sebelumnya juga sudah mengerjakan hal ini.
Yaitu pada masa yang lalu.
Oh, anak ini sering pukul ke sini.
Mainnya bola ini pasti tuh naluri.
Atau kita bisa tukar uang misalnya saya kasih 25 ribunya dua.
Kehadiran teknologi blockchain memunculkan tren berupa non-fungible token atau NFT sebagai aset digital baru.
Tahun depan saya ingin fokus di kelompok umur.
Nyanyian radio dini hari. Cakep. Jangan lupa gosok gigi. Cakep. Mandi pagi, sarapan yuk di pinggir kali.
Kalau dari STY mungkin kritiknya tadi yang Pak Haruna sampaikan.
Dengan meletakkan fondasi hidup kita.
Tidak bisa bikin kejuaraan yang sifatnya pelajar.
Itu yang sangat populer kan yang menjadi.
Tapi kan setelah itu ada peristiwa yang agak kurang enak sih sebenarnya.
Nah, di situ ada kantongnya, jadi semuanya bisa dibuka full.
Bang Akmal, silakan berbicara mengenai ekspektasi. Semua tentu punya ekspektasi, apalagi untuk merekrut seseorang yang punya kualitas sebesar STY.
Meningkatkan kerja dan kinerja aparatur pemerintahan.
Ini tidak lepas dari masih lemahnya juga kita dalam hal pembinaan pemain dan juga kompetisi kita yang belum baik.
Kedua, kita geser adalah boraks atau asam borat.
Dia bisa sampai gosong kalau ditinggal semenit aja.
Tapi lihatlah optimalisasi atau efektivitas dari kebijakan ini begitu.
Bahkan kalau diolah dengan benar, dengan tingkat kreasi yang lebih banyak, ya pasti akan mengungguli.
Maka ya alhamdulillah teman-teman komitmennya luar biasa.
Jadi kalau memang bukan timnasnya, kayaknya ada harapan.
Membuat nama domba Garut tersohor di Indonesia.
Dan kami percaya bahwa Bapak Presiden mengambil keputusan.
Kalau lembab biasanya itu mudah jamur.
Selain itu juga bisa memengaruhi perilaku manusia menjadi hiperaktif.
Jadi kalau misalnya main ke sini bisa melihat lokomotif Bonbon yang bersejarah.
Langit dan bumi akan berlalu.
Untuk di masjid atau di tempat-tempat ibadah lain juga.
Tetapi kan tim penilai akhir itu kan sangat terbatas.
Nah, katanya di sini nih menyimpan banyak banget benda-benda bersejarah kereta api.
Nah, kebetulan kita bersaudaranya ada tiga.
Bagaimana dengan 2 hari ke depan?
Kemudian dine in 25%, ada gairahnya.
Suguhan pemandangan alam dari ketinggian.
Itu adalah salah satu NFT marketplace di Indonesia.
Ini kalau saya tempel ke tangan tuh langsung.
Berita gembira ya dan ya memberi optimisme baru bahwa penanganan pandemi ini secara.
Asalkan buah nanas yang dikonsumsi bukanlah buah nanas muda.
Ironisnya, para pelaku mengaku sengaja mencari musuh tawuran demi konten di media sosial.
Mungkin klub, mungkin kita bisa kerjasama dengan satu perusahaan.
Tapi ditagihnya 300 ribu gitu kan. Kalau gue.
Harganya mulai Rp40.000 hingga Rp87.000 per porsi.
Proses pertama tentu saja memanen nanas.
Bahwa domba ini nanti menjadi makanan yang mudah didapat.
Karena bagaimanapun ini juga bisa mungkin bisa dijadikan sebuah produk investasi juga.
Serta kemampuan-kemampuan khusus pula dalam penanganan kasus-kasus KDRT.
Apalagi pada nanti pemilu 2024 mendatang.
Warna-warna yang digunakan adalah warna
Sehingga mungkin ada rasa trust sama kreatornya, Mbak, itu saya ya orang.
Memang saya dari dulu pengen ngajar gitu.
Seperti harus membenahi internal dari PSSI sendiri, bagaimana kompetisi, kemudian dan lain sebagainya.
Beda, iya. Iya, ada ya berarti. Ada mental block gitu ya, Bang?
Karena memang relatif cukup dekat, apakah federasinya mampu mengirimkan tim A-nya?
Nah, berarti ini teksturnya sudah bisa buat lanjut.
Jadi dampak keekonomiannya cukup besar terlihat dari indeks keyakinan konsumen yang.
Kalau bukan pengusaha saya jadi pengen jadi, kalau bukan pelatih, guru.
Sehingga ini juga menjadi konsen kita.
Supaya orang di tengah ini nggak sempat ke sana, nggak sempat ke sini.
Nah, ini Pak Haruna juga tadi mengakui bahwa komunikasi dan keadaan saat ini bersama STY tidak baik-baik saja.
Gimana saya melihat anak-anak tim Indonesia Lavani itu.
Ya, talent-talent misalkan yang sudah terpantau.
Dan tentunya sesuai dengan aturan yang ada.
Masuk bersama-sama dengan dia ke ruang perjamuan kawin.
Karena apa? Saya ingin mewujudkan cita-cita kami yang paling mendasar, yaitu apa?
Mungkin tiap kreator di tiap negara bikin project NFT gitu ya.
Para pembuat dodol memilih menggiling ketan untuk mendapatkan tepung ketan yang masih baru.
Pengunjung dapat makan di dalam rumah atau di area depan yang dikelilingi dengan pagar kayu.
Menyenangkan hati lah, cari makanan yang bisa terjangkau.
Kayaknya saya pengen kayak nambah lagi gitu loh.
Makanya harus kita inventarisir dari sekarang.
Di masa pandemi COVID, keberadaan gas medis untuk membantu pernafasan ini
Kepada pemerintah untuk pengembangan pariwisata.
Tapi hati-hati, ada juga yang membahayakan kesehatan.
Biasanya digunakan pada minyak nabati, biskuit, mie, makanan beku, atau makanan cepat saji.
Terus hampir aja tuh kita dibacain satu ayat Alkitab.
Perjalanannya komunikasi dengan Sintayong tidak bagus.
Strategi dan juga peran Mas Jekek ini untuk di Jawa Tengah, khususnya di Wonogiri sendiri. Pendekatan seperti apa?
Apa what's next-nya? Ini kan periode terakhir Mas Jack untuk berada di Kabupaten Wonogiri.
Biasanya kan santan, ya habis itu gula, habis itu ada air beras ketan, beras hitam, dan lain sebagainya yang sudah diencerkan.
Yang penting 17 punya, 19 punya, 21.
Juga jalur sepeda tidak hanya di tengah kota.
Nih aromanya aja udah bikin kita berselera untuk menyantapnya ya.
Adalah formalin yang digunakan untuk mencegah pertumbuhan.
Hal apa yang akan pertama kali Bapak lakukan?
Untuk anak-anak, bisa mencoba perosotan.
Dan bagaimana kita bisa mengaksesnya.
Gondrong main gitar gitu toxic masculinity.

Karena apa? Karena sebetulnya kan itu juga menciptakan demand ya di dalam katakanlah kantor-kantor tadi gitu.
Jangan sampai harusnya dibuka, pintu airnya macet.
Juga kiriman air dari daerah-daerah sekitar Jakarta.
Tim data ada di statistik, ada di atas. Di atas.
2015. Oh, duluan ya.
Cuma KTP-nya udah KTP Surabaya.
Ayo kita bikin mereka supaya main seperti itu. Main di situ ya.
Mengantuklah mereka semua lalu tertidur.
Tetapi spesifiknya NFT digunakan sebagai collecting item.
Kebetulan yang buat visi itu Binpres yang lama.
Cukup lama, 1,5 jam, berbagai macam diskusi.
Tuan, 2 talenta Tuan percayakan kepadaku.
Tapi untuk naik wahananya nanti kita bayar lagi.
Gak usah buka Twitch lagi.
Bisa berkolaborasi dan harus berkomunikasi, berkolaborasi dengan TNI, Polri, bersinergi.
Mulai dari foto, karya seni seperti misalnya lukisan, hingga tabel berkala unsur kimia.
Kalau mau tangkas, mau bertanding di seni ketangkasan domba Garut, ini harus seminggu sebelum dia bertanding.
Tanaman ini dapat beradaptasi dengan subur.
Makanya kan namanya judul acaranya kan Gen Z Tergencet ya.
Dan juga beberapa pelonggaran relaksasi sudah dilakukan di masa PPKM.
Karena terutama ini untuk sektor yang katakanlah punya daya akseleratif ya bagi perekonomian begitu.
Dalam pembuatan bakso miliknya ini sudah naik sejak 2 pekan terakhir.
Ketan memiliki rasa yang khas dan lebih pulen dibandingkan dengan beras biasa.
Yang memantik yang bersangkutan untuk kemudian melancarkan perilaku agresif.
Tiga ini meneruskan apa yang diinginkan Bapak. Satu lagi. Benar.
Antara sesuatu yang menimbulkan traffic tinggi karena kualitasnya tinggi.
Sekali lagi, kategori kripto di Indonesia yang diatur itu baru dua, Mbak Desi.
Ini nih tungku kayu bakar yang sedari tadi membuat saya berlinang air mata.
Karena memang khawatir pembeli nantinya tidak datang atau tidak datang ke sini.
Dengan beberapa metode seperti pengeringan,
Kalau sudah begini, selain sehat dan kuat, seekor domba tangkas harus punya gaya dalam bertanding nih.
Itu artinya bicara tentang kesembuhan bukan hanya tugas teman-teman psikologi atau teman-teman dari disiplin kedokteran.
Maka botol-botol jatuh akan bertumbuh kembali.
Di mana mogoknya pedagang daging sapi tentunya menjadi hal yang juga cukup mengkhawatirkan.
Kalau timnasnya manusia yang gede-gede, 2 meteran semua Kazakhstan.
Selain sarapan, pengunjung juga bisa loh kalau mau nongkrong atau bahkan menggelar pertemuan di tempat ini.
Kita selalu ketemu dengan tuan rumah.
Nanas yang matang biasanya berwarna kuning atau oranye.
Pada waktu itu hal kerajaan sorga seumpama 10 gadis.
Nanti yang punya uang beberapa diambil ini.
Kalau bicara elektoral kan tentu bicara responsibility public.
Apa kira-kira yang ditawarkan?
Mulai dari Pak Wiyogo,
Sekarang kita sambit langsung saja David. MCD. Lihat berkat apa? Lihat berkat tiba-tiba Nuba.
Saat ini, oksigen atau O2 adalah salah satu jenis gas medis yang berfungsi sangat vital bagi sebuah rumah sakit.
Kali Cideng, kali tadi Ciliwung, segala macam.
Ekonomi Cina diramal tumbuh 4,3
Mengenal olahraga voli ini dari serial kartun sebenarnya.
Sekarang kan tahun ini masih ada kejurnas junior.
Sampai yang paling mahal Rp60.000 per kilogramnya.
Bertemu di mana? Boleh di kantor Pak Kapolres, nanti gantian di kantor saya, gantian di kantor Pak Dandim.
Kita pengelolaannya bisa dari appetizer, ya, terus sup juga bisa.
Kalau di perusahaan ada namanya badan business unit atau.
Saya juga beberapa kali ke sini itu pingin bubur daging sapi, tapi kosong, kehabisan. Terus ini kok lagi ready.
Bisa membawa misi saya sebagai seorang konsultan menjadi seorang abang none.
Namun sebagian besar dikamuflase menggunakan kayu jati.
Belum matang aja udah bikin ngiler nih. Betul.
Nah, itu bagi saya kalau tadi bicara waktu, cukup waktu 2 tahun.
Secara spesifik tentu pihak kepolisian harus melakukan investigasi.
Kalau Sunda sih pincuk namanya.
Ada fungsionalitas atau mungkin seperti karya seni tidak terlalu kelihatan ini sebenarnya.
Seperti abang bilang tingginya memang menjulang semua ya.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Saya belum pernah makan yang di grill seperti ini, betutu.
Dalam sehari menjadi pengusaha dodol nanas.
Satu, karena memang NFT ini digerakkan juga oleh apa namanya, cap-nya itu oleh si kripto itu sendiri.
Sebelum mulai, kami pakai caping dulu ya.
Nah, dulu enggak semuanya latihan.
Karena kami dari pengusaha tidak ingin juga ketika.
Saya mungkin ini agak unek-unek aja ya.
Pria yang akrab disapa Jekek ini tak menginginkan rakyatnya mengalami nasib serupa.
Ketika seseorang membangun sebuah bangunan kehidupan,
Atau mencegah penguraian pengasaman fermentasi.
Semoga olahan nanas ini bisa terus berkembang.
Kan saya nggak tahu di mana kan Satya Wacana Salatiga.
Oke, kita berhenti sebentar ini.
Saya harus berkoordinasi dengan Kementerian PUPR.
Perkantoran kan yang sekarang mungkin masuk ya esensial dan kritikal itu ya.
Cuma misalnya istilah deadlock ditanggapi oleh masyarakat seperti halnya deadlock dalam arti yang pada umumnya bahwa ini terjadi.
Akhirnya rasanya itu akan berbeda dibandingkan dengan yang masih juicy. Iya.
Jadi kita akan memasak ala pesulap.
Blockchain ini itu persisnya itu apa?
Apakah yang namanya token ini nanti akan di cloud?
Untuk kemudian dia tahu terhadap konsekuensi dan resikonya.
Luis Milla lover kan luar biasa, pertahankan Luis Milla, pertahankan Luis Milla.
Itu sudah ada, sebenarnya sudah ada blueprintnya jauh-jauh hari ya.
Pertama, kita masak santan kentalnya terlebih dahulu.
Lumayan, tadi kena leher juga.
Kita masih coba untuk menghubungi Pak Haruna ya, Bang Akmal.
Padahal kita nggak pernah berhadapan dengan Thailand.
Kita masukin dalam jumlah yang kecil ya, kayak kita main cuma.
Dan juga peristiwa mogok pedagang daging sapi saat ini. Aldi.
Yang erat kaitannya dengan kebutuhan masyarakat.
Apakah sebuah bangunan bisa tegak berdiri?
Dodol yang sudah matang akan memiliki warna lebih gelap dan lebih pekat.
Gue malah gak perhatiin sampe ke situ.
Anak sejak dari lingkungan keluarga sudah harus diajarkan cara menggunakan media sosial yang baik.
Sebuah bangunan pasti akan.
Tujuan saya adalah di dalam itu adalah untuk mendalami itu kan gitu kan.
Ada oriental, western, dan juga modern.
Maka kita harus melihat ini menjadi sebuah sistem yang sifatnya decentralized.
Apakah semenjak jadi bupati atau dari dulu-dulu sudah senang olahraga?
Kalau saya sih 8 jam dari kota Makassar, itu dekat sama dengan kota Toraja.
Nah, itu juga menjadi suatu PR bagi saya.
Satu bakso besar, kemudian ada juga 3 bakso kecil.
Yang nanti dikenal dengan nama Faza Meong.
Kalau bicara ukuran waktu, kami akan mengkomparasikan sebuah data.
Bahwa transaksi itu terjadi.
Barulah dipotong kecil-kecil seberat 20 gram.
Jakarta kan katakanlah dia punya identitas lokalnya itu budaya Betawi.
Tetapi saya masih pada posisi.

Ya kalau menurut saya kritikannya iya benar.
Kayak volley itu kan sekarang ditayangkan tuh bang.
Baru ada kurang dari 10 orang yang menjalani vaksinasi.
Utility token dan stable coin yang tadi saya bilang.
Saya pribadi kan ikut beli gitu ya NFT NFT, project NFT di luar sana gitu ya.
Sekarang kesibukannya karena sekarang kita kan tidak latihan rutin lagi, soalnya kan ada masalah virus ini kan.
Dilakukan oleh satu pihak atau dua pihak, tapi ini kan kerja bersama.
Untuk di ujungnya 2032 indoor ya.
Target-target atau angka-angka yang ingin diturunkan, Mas?
Peringatan ini tidak ada kaitannya dengan musim natural.
Semua legacy saya akan teruskan.
Nah, itu besok saya akan memastikan semuanya.
Waktu sekolah dasar itu cepat masuknya.
Udah ada dua orang yang aku panggil sana, tapi ya gitu. Sampai sana kan harus seleksi lagi, nggak masuknya gampang gitu kan.
Kemudian naik MRT, tapi harus dilanjutkan dengan kendaraan.
Mereka yang tunduk pada otoritas iblis.
Akhir dari sejarah dunia.
Jadi memang kita sangat berharap bahwa pemerintah akan memberikan kelonggaran kelonggaran baru.
Butuh pembiasaan bagi lidah masyarakat Indonesia yang terbiasa dengan cita rasa kuat.
Tapi belum tahu sekarang masih melatih atau sudah, katanya sudah pindah di Samarinda kalau nggak salah sih.
Pressure dari lawan, pressure dari skor.
Jadi kalau tadi kita udah ngasih makan hewan, ngasih minum susu ke sapi.
Nah, makanya kita dibekalin itu data. Lihat.
Ketika Yesus datang kembali.
Jadi disarankan melakukan aktivitas fisik secara rutin jika Anda gemar makan daging domba ya.
1.150.000.
Maka Anda dapat membedakan manakah kehendak Allah.
Berapa puluh tahun yang lalu, 10-15 tahun lalu.
Apa sebenarnya NFT itu? Apa kaitannya dengan kripto yang sudah lebih dulu dikenal?
Lalu bagaimana dengan pantauan Anda hari ini? Apakah masih ada animo warga disabilitas dan pelaksanaannya seperti apa sepanjang hari ini, Mila?
Ketika beras ketan sudah diaduk bersama dengan bahan bahan lain, jangan gunakan api besar ya.
Inilah yang disebut dengan normalisasi.
Api kecil sampai sedang sudah cukup.
Jumlah penduduk yang ditransmigrasikan berapa, menenggelamkan 57 desa, 8 kecamatan,
Dengan kemampuan uang, dengan janji-janji, dengan politik identitas.
Yang sanggup mengangkat sampai 40 ton.
Sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhanmu datang.
Menaikkan level lu dari yang belum bisa main basket, tiba-tiba bisa masuk PON.
Tuan, 5 talenta Tuhan percayakan kepadaku.
Jadi desain prosesnya bisa dibilang lebih cepat dan lebih paralel gitu ya.
Ketebalan kulit akan disesuaikan dengan pesanan melalui proses shaving.
Mohon maaf, nampaknya suara Anda putus-putus.
Nanti penerapan di lapangan gampang.
Harga kemarin bukan cerminan dari harga.
Ada masyarakat yang mengira itu.
Dari mulai awal saya cermati bagaimana Sintayong dengan PSSI selalu berbeda pendapat dalam berbagai hal.
Setelah selesai proses pemasakan, dodol akan masuk ruang pendinginan.
Kanker, jantung, dan juga diabetes.
Proliga tahun berapa itu ada tim Garuda.
Saudara-saudaraku, saya tertarik sekali ketika membaca buku.
Yaitu Undang-Undang Penghapusan KDRT sejak sekian tahun silam.
Lalu di bulan kedua kita launching projectnya.
Maka tampaknya kita harus mempunyai keinsafan.
Pembukaan saringan, pembukaan pintu air.
Kalau mau yang lebih ringan, ada bubur ayam hauce.
Cukup berat sebenarnya ya Pak ya.
Kita bilang inilah saya dulu Pretty Woman lah.
Terus kemudian saat ini juga belum dapat.
Jika proyek itu atau kegiatan dalam skala besar.
Juga kolom komen YouTube AWR Indonesia.
Stablecoin itu adalah token yang kemudian value-nya lebih stabil karena memiliki underlying yang jelas.
Ya walaupun ada sedikit-sedikit ya defense ya.
Atau misalnya kayak lagi siang-siang nggak pengen pakai AC gitu, semuanya bisa ditutup.
Bagi saya sebetulnya yang paling utama sekarang saya setuju komunikasi hari ini dengan STY sedang tidak baik-baik saja kan gitu kan.
Yang usianya lebih dari 90 tahun.
Ini perasa durian kah atau durian
Dan bisa membuat kulit iritasi.

Menarik mereka di talent-talent dari luar Jawa.
Oke, karena juga ada saus yang udah comfort food ya.
Dalam penanganan kasus-kasus semacam ini.
Nah, ini akan difasilitasi dalam beberapa waktu ke depan.
Nah, kalau sekarang mereka diberi jam terbang berupa banyaknya pertandingan kompetisi internasional.
Kebetulan perusahaanku, aku punya perusahaan yang memang kita mengembangkan karakter-karakter Indonesia gitu.
Seperti arsitek, fondasi, dasar, batu penjuru, pasir, batu, tiang penopang, balok, dan lain-lainnya.
Selain persiapan materi, finalis juga harus memiliki mental dan fisik yang kuat.
Jadi sekarang lebih ke latihan individu gitu. Lebih perkuat fisik lagi, terus perkuat skill.
Tiap hari ngeliat mahasiswa latihan basket.
Ada saus pomodoro alias tomat, saus basil pesto, dan carbonara.
Sebelumnya selamat Paskah dulu, Pak Pen.
Baik, atas putusan yang dijatuhkan.
Kalau biaya politik di kami periode kedua kita gratis.
Kalau yang sudah dibuat jadi santan kental,
Kayak di seleksi gitu loh.
Pak Haruna, kontrak masih tersisa berarti kurang lebih sekitar kurang dari 2 tahun.
Karena ras ras kita ini Melanesia ya.
Selain orisinil, dodol dengan varian wijen juga cukup tinggi peminatnya.
Tapi disalahgunakan untuk dating gitu kan.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar dan narasumber saya yang berikutnya ini yang merupakan seorang komikus yang terkenal lewat karyanya Si Juki.
Di mana Anda bisa mendownload.
Berada pada sebuah keluarga.
Heru Budi Hartono untuk berdiskusi.
Ah, ini dia. Ini adalah Priangan, domba Garut.
Satu digit angka kemiskinan, itulah target prioritas yang akan kami perjuangkan bersama.
Jadi nggak terlihat ada handle gitu.
Jadi setiap NFT ini kan unik ya.
Saya membuat mungkin lebih dari 700 aset gambar.
Bahwa makanan yang viral di Indonesia ini.
Kalau ibarat drakor itu drama Korea, Shin Tae-yong ini sosok Lee Min Ho.
Untuk harga, kap lampu batu ini dibanderol mulai dari 75.000 hingga 3 juta rupiah per pieces tergantung model dan ukurannya.
Bukan hanya terbuat dari nanas halus saja.
Lalu bagaimana dampak keekonomian dari tren penurunan kasus COVID-19 di masa PPKM?
Mengucapkan kata-kata yang sama.
Tapi sekarang justru harganya di bawah harga beli langsung.
Agak kurang mendukung ya tentang konten yang seperti itu.
Di sini para pengunjung juga bisa bertanya tentang perawatan kereta yang dikerjakan.
Jadi kita bisa melihat bahwa baik dari pedagangnya.
Kita mau medium rare, medium, medium well, dan well done juga boleh begitu ya.
Tapi kita, bukan kita.
Hampir 5.000, 4.000 lebih. Iya.
Serta sigap melakukan take down terhadap konten yang dinilai buruk.
Kayu bakar dipilih karena dapat menghasilkan api yang lebih stabil dibandingkan gas.
Nomenklaturnya sekarang sudah nggak ada.
Seperti Ramadan dan Lebaran.
Bahkan bisa disebut sebagai gangguan-gangguan tertentu yang dimiliki oleh
Ingin bola voli berkembang semakin pesat dan baik.
Ini adalah perintah agung, dan dalam banyak cara.
Sampai sekarang tuh satu doang sih.
Dan kalau kemudian kita berbicara sebuah komoditas atau barang digital, otomatis perdagangannya pun harus dilakukan secara digital.
Itu kan yang kemudian stigma yang muncul di masyarakat.
Karena kan ini sebagai penjabat nanti akan ada alih jabatan.
Variabel yang harus kita kendalikan berikutnya adalah.
Spokesperson gitu. Jadi no matter otaknya kayak apa gitu, knowledge-nya kayak apa.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Kita harus punya kripto yang kemudian bisa digunakan sebagai redemption.
Dan ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kirinya.
Eta duanana ayeuna geus lalobaan.
Jadi kembali ke rumah asal.
Dia yang sangat mengasihi kita.
Kalau saya lihat ini yang the top NFTs itu kan ada yang juta-jutaan dolar.
Berarti ini adalah tempat makan bersejarah bagi Mas Jack.
Saat gula aren dipanaskan, terjadi proses karamelisasi.
Ketika misalnya saya ingin meredemption dari NFT Juki tadi.
Nah, tapi pada saat saya mau ke sana, saya itu ditawarin.
Berarti pergi ke Surabaya juga dong?
Nah, lu mesen burger apa beli minuman-minuman Jagger gitu?
Dengan mengambil lebih sedikit keuntungan dari satu porsi bakso yang dia jual.
Kemudian masih ada Kamis dan Jumat jika mogok pedagang daging sapi masih berlanjut.
Yang juga mengandung kesedihan luar biasa dahsyat.
Sehingga di ajang Civic kita berhasil nomor satu, oke.
Dan harus benar benar dilihat bahwa tidak terjadi lonjakan.
Di 2004, 2019 kebetulan kejuaraan yang sama.
Yang seakan rela melakukan apa pun demi viral di media sosial.
Ini first time aku makan pasta jenis kayak gini.
Seru sih, jadi kita bisa tahu udah lama juga kan nggak lihat-lihat di sini.
Itulah yang saya mau bilang tadi, Mbak Desi.
Ya tanpa bermaksud diskriminasi ya.
Nah, tadi gue dengar kabar katanya.
Jadi kalau besok tutup misalnya itu tidak masalah.
Nah, dari minute play mulai naik itu, baru kita pelan-pelan cetak poin.
Blok di sini mungkin perumahan murni.
Jadi kalau kita berbicara tentang NFT atau non fungible token.
Nah, Pak Haruna, ini juga yang menjadi pertanyaan banyak pihak dan juga Mas Akmal tadi.
Artinya akan ada diskusi lagi?
Kata ownernya tadi dia tuh bisa kayak ada jamur ya, Mas?
Tiket silver, yaitu masuk kolam saja seharga Rp39.000.
Sama salah satu senior di SBC.
Dengan para ahli-ahli perencanaan kota.
Terus nggak bagus, wanginya juga keluar.
Yang pertama itu kan dia pendeta juga.
Sejak ku jumpa Penebus.
Saya lihat di media antaranya ya penanggulan banjir.
Keinginan saya sih kayaknya kayak bukan cuma saya gitu loh. Jadi kayak ada juga kayak penerus-penerus yang lain gitu.
Karena memang menurut pedagang bakso sendiri,
Dan Rp75.000 di Sabtu dan Minggu.
Itu aja sih bagi para.
Banding kayak dulu kan waktu angkatanku, kayak kita udah main basket aja lah bodo-bodo amat.
Kedua bahan ini akan menghasilkan rasa gurih dan aroma yang lebih kuat pada dodol tenjo. Oh, ada sensasi kebakarnya, itu malah bikin nggak enak.
Dan menetapkan satu unit.
Pak Bos, ini kan pakai ada rasa favorit durian.
Belum sampai ke Pulau Gadung misalnya kita laksanakan.

Seperti kita misalnya zaman dulu kita jual lukisan, Mbak.
Dan waktu yang tersisa bagi saya 2 tahun ini adalah waktu yang sangat pendek.
Tahun sudah warga kampung Selaawi, Tarogong Kaler ini membuat miniatur domba Garut.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Karena ini kita tidak bisa jual beli dengan misalnya menggunakan uang yang seperti fisik yang selama ini kita lakukan.
Sehingga PBVSI-nya mengalami kesulitan.
Ketika kita bertukar uang 50.000, tidak ada pihak yang dirugikan.
Dulu itu filosofi manajer volley adalah penyandang dana.
Kulit samak yang telah diawetkan kemudian dikeringkan melalui samying.
Akan perintah-perintah Allah.
Nah, nanti misalkan ada Proliga.
Ketika Yesus duduk di atas Bukit Zaitun,
Reptil, aneka jenis burung, berang-berang, kura-kura, dan burung unta.
Tapi kok malah saya yang bisa di sini ya?
Nah, tentu memang ketika levelnya diturunkan, kami sangat berharap bahwa pemerintah juga akan membuka kelonggaran-kelonggaran baru.
Saya rasa warga DKI itu adalah mencintai kotanya.
Kesedihan apa kiranya jika memang ada yang berlangsung pada diri terduga pelaku.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Banyak pasal, banyak faktor lah, banyak faktor.
Yuliana Hasan dan Lini, warga Indonesia di kawasan Queens.
Ekonominya kan juga gede ya. Jadi.
Tapi sebenarnya bukan karena ngupas nanasnya.
Kita kumpulin duit sedikit demi sedikit.
Tapi yang satu ini karena dibuat dari nanas.
Kali Banjir Kanal Timur.
Jadi sebenarnya si Juki ini adalah pembuka untuk project-project NFT karakter Indonesia lainnya gitu.
Yang menjadi kesulitan utama memanen daun ini.
Makanya kita harus berpikir gimana buat roadmap aja gitu. Untuk.
Salah satunya kemarin setelah kita launch project, kita langsung buat pameran.
Di mana nanti ada keterlibatan pemerintah pusat dan tentunya pemerintah daerah juga turut serta apa yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Apa yang diharapkan dari Exco terhadap pelatih Shin Tae-yong, ya kan?
Untuk kemudian mengaplikasikannya dalam kehidupan kita.
Ada ceritanya, saya itu mungkin sedikit intermezzo, saya ketemu Gozali sebelum akhirnya Gozali terkenal gitu ya. Saya.
Leather atau kulit hasil penyamakan biasanya dijual dengan ukuran square feet atau 28 x 28 cm.
Kalau biasanya rasa dodol cuma manis aja.
Ada lagi nih yang harus dilakukan agar si domba tangkas tetap sehat.
Dan pengembangan atau perkembangan mikroba.
Dan kalau mau dessert, bisa cobain gelato roti dingin.
Saya yakin teman-teman pelatih lokal itu punya itu semua.
Padahal sebelumnya pada 2014, hasil karya pria yang bekerja sebagai sopir angkot ini banyak diminati.
Walaupun mungkin dari sisi katakanlah kalau jangka pendek masih terbatas.
Dan memungut dari tempat di mana aku tidak menanam.
Yang memang pertama dibutuhkan oleh masyarakat, dirasakan oleh masyarakat.
Dan kalau tadi kita sudah berbincang mengenai apa sih sebenarnya NFT, mungkin perlu akan kembali dengan sosok yang memang menggunakan aset digital NFT ini sebagai medium untuk memasarkan karyanya.
Di pinggir kota, tetapi mudah-mudahan tidak mengurangi space jalan.
Karena kan sekarang kayu itu udah berbagai macam.
Gula merah kita campur.
Penggunaan oksigen dalam dunia medis pertama kali diperkenalkan pada awal abad ke-20.
Dan ketika kita melewatinya ini.
MiChat tuh aplikasi yang paling jorok di antara dating apps lain.
Kita programkan.
Makanya kalau ngelihat teman-teman semuanya tuh.
Yang menuai di tempat di mana tuan tidak.
Tadi Bapak banyak bercerita mengenai program-program bahkan dari Gubernur Sutiyoso.
Untuk mencari pasangan secara instan gitu loh. Iyalah.
Tapi kenapa pertanyaannya kemudian?
Dan yang satu lagi rasa bulgogi.
Dan yang terakhir adalah keberanian.
Berarti kerja-kerja analisisnya tuh lebih berat.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan
Jadi ada hobi, ada orang yang suka koleksi mungkin patung-patung.
Kalau tanya olahraga favorit sepak bola.
Yang sebelumnya dimiliki oleh orang A.
Domba Garut milik Ihsan itu masuk kelas A.
Taat di dalam berkegiatan rohani.
Pandan duri biasa dikreasikan menjadi anyaman tikar.
Kita datengin juga nih. Datengin Salah satu dari tiga serangkainya nih.
Menjadi bagian dari kriteria penilaian untuk pemenang Abang None DKI Jakarta.